Apakah kebijakan ini tepat diberlakukan untuk UKM di Indonesia?
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Ya, dan telah bergabung bersama kami Direktur Penyuluhan Pelayanan dan Hubungan Masyarakat Direktorat Jenderal Pajak, Bapak Hestu Yoga Saksama.
Selamat pagi Pak Hestu, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Selamat pagi, Mas. Ya, Pak Hestu, kalau kita melihat ini ambang batas yang diberikan itu 4,8 miliar pelaku UKM-nya. Kemarin PPh final yang diterapkan adalah 1%, kemudian ada pengumuman penurunan jadi 0,5%. Kalau kita menarik
1% dari 4,8 miliar itu kan 48 juta. Kemudian kalau setengah persen jadi 24 juta begitu yang diberlakukan kepada para pelaku sektor UMKM. 48 juta hingga ke 24 juta itu lumayan marginnya cukup besar. Kenapa pemerintah optimis begitu, Pak?
Dari 2013 sampai sekarang.
Kita melakukan evaluasi bagaimana kebijakan itu berjalan.
Apakah efektif, ada hal-hal yang perlu diperbaiki segala macam.
Nah, ini yang kita lakukan saat ini.
Bukan dari penghasilan bersih, tetapi dari penjualan.
Nah, ini bagi sebagian UKM yang mayoritas adalah pedagang.
Nah, ini dirasa tetap berat.
Kami menyadari itu karena margin dari orang berjualan dagang kan nggak tinggi-tinggi amat ya.
Beda misalnya dengan jasa atau restoran misalnya gitu.
Nah, oleh karena itu kita mencari bahwa memang karena itu terlalu tinggi.
Nah, kemudian kalau kita bicara tadi apakah ini optimis?
Nah, ini begini, dalam konteks UKM.
Ini kan pengusaha kecil menengah yang jumlahnya sangat banyak.
Tetapi keterlibatan mereka dalam perpajakan ini masih kurang.
Kita bicara PP 46 itu sendiri sampai tahun 2017 kemarin.
Dari sekian puluh juta UKM yang
Sudah membayar ikut PP 46 itu baru sekitar 1,4 juta.
Nah, makanya salah satu faktornya tadi mungkin karena tarifnya terlalu tinggi. Satu.
Supaya nanti ke depannya bisa melakukan edukasi kepada para UKM ini dengan lebih.
Lebih melek pajak begitu ya.
Melek pajak dan kemudian mereka mau berkontribusi dengan baik.
Nah, memang kalau kita bicara tentunya mungkin dalam jangka pendek dengan penurunan tarif ini akan ada loss sedikit.
Tetapi dalam jangka menengah panjang nanti tentunya ini akan meluaskan basis pajak.
Apakah dalam jangka panjang ini juga adalah salah satu bentuk dari pemerintah yang ingin mencapai target penerimaan pajaknya begitu, Pak?
Tadi dengan banyaknya semakin banyak mungkin pelaku UKM yang sadar untuk membayarkan pajak karena sudah diturunkan.
Ya, tentunya memang ini kita berpikirnya jangka panjang.
Ya, 2017 kemarin.
Hanya kurang dari 6 triliun.
Tetapi sekali lagi kita bicaranya adalah jangka panjang di mana kita berusaha meningkatkan basis pajak untuk ke depannya.
Jangka panjang sehingga puluhan juta UKM ini mau dengan sukarela, dengan nyaman, sederhana, dan juga tarifnya menurut mereka bisa diikuti.
Kalau terkait dengan tarif pajak UKM ini sendiri, Pak.
Sebetulnya apa sih dasar yang diberikan pemerintah untuk menarik pajak dari para pelaku sektor UKM ini?
Karena sebelumnya kan kita tahu mungkin para pelaku UKM ini tidak dikenai pajak.
Ya, pada prinsipnya sebenarnya sesuai ketentuan pajak itu berlaku untuk seluruhnya.
Kita punya pemahaman mengenai wajib pajak.
Wajib pajak adalah orang pribadi, apa pun profesinya, yang penghasilannya di atas 4,5.
Juta per bulan.
Termasuk para UKM ini kan sebenarnya mereka sudah merupakan wajib pajak.
Terutama yang kecil, menengah.
Mereka itu juga semuanya wajib pajak.
Jadi sesuai ketentuan mereka memang harus membayar pajak.
Jadi dari dasar wajib pajak.
Itu sendiri definisi wajib pajak.
Nah, kalau kita melihat tadi ambang batasnya adalah 4,8 miliar penghasilan brutonya dalam setahun.
Kenapa ambang batasnya mungkin tidak diturunkan atau dinaikkan gitu Pak di tahun 2018 ini?
Karena kan sudah 5 tahun.
Kita melihat bahwa 4,8 kami belum ingin melakukan perubahan penyesuaian di situ.
Idealnya menurut kami sih kalau kami maunya ya diturunkan gitu loh.
Misalnya menjadi 2,5.
Tetapi tentunya itu akan menimbulkan hal-hal yang mungkin masyarakat yang selama ini sudah di 2,5 sampai 4,
Mereka sudah ikut skema ini akan berubah dan itu menyulitkan mereka.
Jadi kita biar tetap saja di 4,8.
Saja yang kita kurangi.
Terbukti nggak sih Pak penerimaan pajak dari sektor UKM ini tiap tahunnya selalu meningkat?
Kami punya statistiknya dari tahun 2013.
Dulu itu penerimaannya hanya sekitar setengah triliun tahun pertama.
Kemudian meningkat 1,5.
Dan seterusnya sampai yang saya katakan tadi 2017 itu 5,8 triliun.
Jadi mereka memang aktif.
Terutama sejak tax amnesty.

Baik dari sisi jumlah WP yang UKM yang membayar maupun jumlah pembayarannya pun meningkat.
Sehingga menjadi 5,8 triliun itu tadi.
Kemudian apa dengan adanya penurunan ambang batas atau tadi PPh final itu sendiri?
Apakah kemudian para pelaku atau mungkin ada pasti ada terms and condition begitu dari penurunan ini.
Apakah nanti akan ada insentif mungkin yang dikurangi bagi para pelaku sektor UMKM ini?
Atau mungkin ada hal yang diberikan begitu terkait dengan penurunan ini, Pak?
Nah, inilah yang sedang kita pikirkan saat ini.
0,5%. Nah, tentunya yang jumlah penyetor kemarin 1,4 juta ini kita coba untuk naikkan, meningkatkan basis pajak kita.
Karena tarifnya sudah turun.
Nah, ini yang kita sedang coba untuk membuat program-program.
Kita misalnya selama ini beberapa tempat kita membuat suatu pendekatan end to end.
kita nggak hanya bicara masalah perpajakan

tetapi juga djp melakukan pembinaan

Misalnya kita mengajari mereka.
Kita bersama dengan institusi lain.
Mengajarkan mereka bagaimana Anda UKM itu bisa berjualan melalui marketplace atau e-commerce.
Nah, ini platform gitu.
Nah, ini kita akan coba tingkatkan terus.
Dan kami sudah mulai berdiskusi dengan institusi-institusi lain untuk bagaimana membina UKM ini.
Termasuk kemarin di Kemenko Perekonomian juga sudah kita bahas dengan.
Jadi ini akan menjadi satu paket untuk melakukan pembinaan.
Tidak semata-mata bicara perpajakan.
Tetapi bagaimana menumbuhkan para UKM ini menjadi pelaku usaha yang semakin baik lagi.
Kan sebelumnya sebetulnya yang diajukan oleh Presiden Jokowi kan 0,25% begitu ya, Pak.
Kenapa kemudian yang diterima atau yang diumumkan adalah 0,5%?
Ya, artinya bahwa kita melihat hitung-hitungan.
Terkait dengan potensi penerimaan yang akan hilang kalau tarifnya terlalu rendah.
Kemudian kita simulasi lagi.
Sebenarnya 0,5 itu sudah sangat bagus juga skemanya.
Karena selain tarif yang 0,5, sebenarnya di dalam PP 46 dan ini kita akan lanjutkan.
Itu banyak kemudahan lain yang mungkin perlu kita lihat, kita pahami juga.
Jadi UKM ini yang PP 46 ini tidak perlu membuat pembukuan.
Mereka sangat simpel.
Pencatatan saja setiap hari penjualannya berapa, satu bulan di total.
Kemudian membayar 1% atau 0,5%.
Sangat-sangat sederhana cara menghitung pajaknya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, cara membayarnya pun sangat sederhana.
Kalau WP yang biasa itu pakai e-billing segala macam ya.
Secara online juga sekarang.
Secara online, tapi harus datang ke bank untuk kode billingnya.
Kemudian harus disetorkan di bank.
Nah, UKM ini bayar pajak itu pakai ATM.
Jadi dia nggak harus datang ke bank.
Demikian juga pelaporannya dengan membayar itu yang 1% atau 0,5% nanti.
Dia nggak perlu lagi harus datang ke kantor pajak.
Jadi penyederhanaan di proses bagaimana dia melaksanakan kewajiban perpajakannya.
Itu juga menjadi suatu insentif atau poin yang penting yang membuat paket ini harus.
Baik, berjalan dengan baik.
Nah, terkait dengan sosialisasi, Pak Hestu.
Kemudian bagaimana dengan sosialisasi yang dilakukan kepada para pelaku UKM?
Tidak hanya ada di kota besar saja, tapi juga para pelaku UKM yang ada di daerah-daerah, daerah terpencil.
Yang mungkin sampai sekarang belum pernah melaporkan pendapatan mereka.
Mungkin lebih bisa lebih tinggi dari 4,8 miliar, tapi sampai saat ini belum terdeteksi oleh kantor pajak begitu mereka.
Ya, nah tentunya dengan nanti ketika peraturannya penurunan tarif ini sudah berlaku.
Tentunya kita akan coba lagi melakukan sosialisasi dengan cara yang lebih terstruktur.
Saya katakan tadi, kita coba selain program yang kami miliki.
Kita tentunya akan bekerja sama dengan institusi institusi lain.
Di daerah itu ada apa namanya dinas-dinas koperasi dan UKM.
Nah, kita coba deketi mereka bersama dengan mereka di Pemda.
Kemudian dengan perbankan, mereka yang memberikan KUR.
Nah, kita coba lakukan.
Pendekatan hal-hal seperti itu yang akan kita lakukan nanti.
Sehingga UKM ini bisa semakin luas kita jangkau.
Dan mereka bisa berkontribusi dengan cara yang sederhana dan tarif yang sedemikian rendahnya.
Oke, Pak Estu, kapan ini diberlakukan?
Kapan para pelaku sektor UMKM ini harus melaporkan pendapatan mereka?
Batas terakhir pelaporan dan juga pembayaran pajaknya.
Dan nanti harapannya ke depan bagaimana dari
Nah, sekarang adalah yang terjadi saat ini adalah proses pembuatan regulasinya.
Merubah PP 46 ini dan ini sudah mendekati selesai.
Nah, cuma kalau PP kan namanya peraturan pemerintah.
Beda dengan PMK atau Perdirjen yang di level menteri.
Ini kan di level presiden.
Jadi memang perlu proses di perekonomian dengan kementerian lain.
Nanti dengan Kementerian Hukum, kemudian.
Nah, ini kita harapkan dalam waktu nggak begitu lama.
Harusnya bulan ini harusnya sudah selesai.
Harapan ke depannya bagaimana?
Harapan ke depannya tentunya dengan penurunan tarif dan dengan skema yang sangat sederhana tadi.
Pakai ATM bayarnya segala macam.
Nah, kita berharap bahwa partisipasi UKM dalam pembayaran pajak ini semakin meningkat.
Kalau sekarang 2017 1,4 juta yang bayar.
Nah, ini puluhan juta UKM harusnya akhirnya akan masuk dan mereka berkontribusi, berpartisipasi yang baik dalam pendanaan pembiayaan negara.
Target penerimaan pajak dari para pelaku UKM ini?
Ya, kita belum akan mencoba menghitung dengan rigid ya.
Nah, nanti tentunya dalam perjalanannya kita akan lihat.
Nah, yang penting adalah bahwa skema ini berjalan dan UKM-nya menjadi lebih nyaman.
Membayar dengan baik.
Mereka sadar bahwa pajak mereka pun punya hak untuk berkontribusi terhadap pembiayaan negara ini.
Baik, Pak Hestu Yoga Saksama, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pastinya para pelaku UKM ini semakin mendapatkan kabar baik begitu, kabar gembira bagi usaha bisnisnya.
Semoga tadi harapan dan juga target partisipasi para pelaku sektor UKM ini membayar pajak semakin tinggi.
Tercapai dari kantor pajak. Terima kasih.